Oleh bank. Dan ini surat sitanya. Tapi Pak, lagi Tidak bisa, Pak. Pintunya, Pak. Sudah dikunci. Bapak
Apa boneka ini sudah menjadi milik bank juga?
Waktu Anda tinggal 1 menit, Pak.
Maaf, Pak. Bukan kami kejam, kami hanya menjalankan perintah.
Maaf, Bu, numpang tanya.
Iya, Bapak, kenapa?
Apa di sini masih ada rumah kontrakan yang masih kosong?
Wah, kebetulan kontrakan di sini penuh semua.
Coba Bapak cari di kontrakan sebelah, mungkin ada.
Makasih, Bu ya.
Juga haus, Pa.
Susu Kiki juga habis, Pak.
Ya, Papa tahu.
Kalian tunggu sini ya. Papa mau beli makanan buat kalian ya.
Bo, jagain anak-anak ya, Bo.
Ngapain pada di sini, Pak?
Kami sekeluarga mau numpang istirahat di sini, boleh Pak ya?
Nggak bisa, Pak. Ini kantor, Pak.
Iya Pak, saya ngerti. Cuman saya butuh cuma sehari aja Pak.
Boleh, tapi pagi-pagi Bapak harus pergi. Kalau tidak, saya ditegur atasan saya.
Iya, Pak. Makasih, Pak ya.
Tapi jangan sampai kotor ya. Iya, Pak, iya, Pak. Makasih, Pak. Ya. Bo.
iya pak makasih pak

Saya mau nawarin sesuatu, Pak. Mungkin Bapak berminat.
Saya mau jual jas saya, Pak.
Buat apaan? Masa mau ngojek pakai jas? Emang kondangan?
Maksud saya mungkin sewaktu-waktu Bapak butuh jas kalau Bapak lagi mau menghadiri acara-acara tertentu gitu, Pak.
Emangnya mau jual berapa?
Itu jas mahal sekali loh, Pak. Waktu itu saya beli sekitar ya di atas 1 juta lebih.
Pak. 15.000 mau nggak?

lima belas ribu pak
Ya kalau mau, kalau enggak ya udah.
Susu Kiki juga habis, Pak.
Mau nggak?
Waduh, ini radiatornya bocor, Pak. Gimana kalau saya bawa ke bengkel saya aja?
Di warung Bapak ada susu untuk bayi, Pak?
Nggak ada, Pak. Susu kalengan ada, Pak.
Boleh, boleh, Pak.
Bentar, bentar ya.
Apa sih? Mbok, lapar, Mbok. Ibu juga haus, Mbok.
Sebentar ya, Mbok.
Dulu.
Ini bawa air nih.
Tuh gantian. Udah. Aus ya?
500.
Pak ya, maaf. Yaudah.

Mas.
Bye.